Alessandro Nesta dan John Terry turun dalam laga persahabatan yang berlangsung seru namun penuh dengan canda tawa.
Legenda AC Milan Nesta memimpin tim hijau yang terdiri dari beberapa pemain legenda sepak bola tanah air.
Seperti Kurniawan Dwi Yulianto, Budi Sudarsono, bahkan legenda bulu tangkis Ricky Subagja pun turut dalam laga persahabatan tersebut.
Sedangkan legenda Chelsea John Terry memimpin tim dengan jersey merah muda yang beranggotakan Sergio Van Dijk, Ismet Sofyan, dan Rafael Maitimo.
Dalam laga eksebisi ini, Nesta berhasil mencetak gol melalui titik putih.
Sedangkan Terry berhasil mencetak gol usai menyambar umpan silang pemain cilik Momor Junior.
Pertandingan berakhir dengan skor 5-3 untuk kemenangan tim Merah Muda yang dipimpin oleh John Terry.
John Terry mengaku takjub dan senang dengan gairah sepak bola masyarakat Indonesia.
So it's great to see the next generation still supporting Chelsea and football, Milan and all the top teams in the world. So really appreciate it and I hope to be back soon. Senada dengan Terry, mantan kapten Lazio Alessandro Nesta juga menyatakan rasa takjubnya.
Menurutnya, gairah sepak bola masyarakat Indonesia merupakan aset utama bangsa ini.
For me, buonanotte. For me too is crazy.
People here in this country.
As my jersey, I retire.
A long time ago, and I see my jersey.
This is for me is something.
Special, something very good.
I'm proud of this.
I want to say just thank you for your support, for your passion.
Maybe I can, I don't know.
For soon. Thank you so much, guys. Wow.
Meski kedatangan para legenda sepak bola dunia ini ke Indonesia dalam rangka mempromosikan ajang Piala Dunia 2022 yang akan berlangsung di Qatar.
Hingga 18 Desember mendatang.
Mereka juga berharap dapat kembali lagi merasakan atmosfer sepak bola Indonesia dalam waktu dekat.